2020 Dubai merupakan salah satu acara dunia terbesar.
Yang diselenggarakan setiap 5 tahun sekali.
Dan diikuti oleh 192 negara yang berpartisipasi termasuk Indonesia.
Pertama, sejak dunia dilanda pandemi COVID-19.
Expo 2020 Dubai digelar selama 182 hari.
Sejak 1 Oktober 2021 hingga 31 Maret 2022.
Partisipasi Indonesia dalam gelaran Expo 2020 Dubai.
Membuka banyak kesempatan untuk meningkatkan pencapaian Indonesia.
Pada tiga hal utama, yakni perdagangan, investasi, dan juga pariwisata.
Pavilion Indonesia di Expo 2020 Dubai menghadirkan aneka acara tematik.
Dan juga berbagai pertunjukan budaya hingga pameran produk lokal.
Yang siap ekspor dari UMKM.
Lalu bagaimana pencapaian sekaligus target Pavilion Indonesia?
Di Expo 2020 Dubai sejauh ini?
Itulah yang akan menjadi topik Indonesia Forward kali ini bersama saya, Diana Dwika.
Ya, dan sudah hadir bersama saya di studio Bapak Didi Sumedi.
Direktur Jenderal Pengembangan Ekspor Nasional.
Dari Kementerian Perdagangan Republik Indonesia.
Pak Didi, apa kabar Pak?
Kita semuanya juga sudah melakukan antigen ya Pak ya.
Dan selalu menjaga prokes di sini dengan menjaga jarak juga.
Sehat selalu ya Pak ya.
Terima kasih banyak sudah meluangkan waktu untuk kita.
Ini hal yang menarik sekali untuk diperbincangkan begitu.
Kalau beberapa tahun lalu kita selalu terkungkung begitu ya Pak dengan pandemi.
Dan akhirnya Expo 2020 Dubai.
Berhasil dilakukan meskipun agak mundur sedikit dilakukan di Oktober 2021 sampai Maret 2022 begitu.
Nah Pak, saya ingin menanyakan.
Mengapa Indonesia merasa penting untuk mengikuti kegiatan ini?
Ya, ini sebuah yang paling dasar adalah ini sebuah event dunia ya.
World Expo namanya, yang diselenggarakan tidak setahun sekali.
Karena 5 tahun sekali.
Dan ini merupakan gelaran yang.
Baik dari sisi penyelenggaraan maupun saya kira dampaknya nanti.
Sehingga kita merasa perlulah untuk tampil juga di dalam event ini.
Untuk memanfaatkan event ini sebagai mempromosikan diri kita ya.
Terutama nation branding kita.
Yang kita dari setiap World Expo kita selalu ikut, alhamdulillah.
Aktif Indonesia, Pak, dalam mengikuti kegiatan-kegiatan yang berlangsung 5 tahun sekali ini?
Kalau dilihat dari sejarah keikutsertaan dalam World Expo-nya.
Kita itu sudah cukup lama ya, dari tahun 70-an.
Tapi mulai terkristalisasi saya kira mulai tahun 90-an ya.
Dan itu diselenggarakan 5 tahun sekali.
Dan kita hampir berpartisipasi dalam setiap World Expo 5 tahunan ini.
Dari Milan Expo, Shanghai Expo, terus Osaka Expo, dan di Dubai Expo ini. Kali ini.
Insya Allah juga kita akan ikut di Osaka Expo tahun 2022.
Wah, udah dipersiapkan ini untuk menuju.
Sudah, karena memang perlu persiapan yang matang.
Nah, kalau begitu sejauh ini kan berlangsung kurang lebih 6 bulan ya Pak untuk exponya.
Ini sudah tengah semester begitu, 3 bulan pertama sejauh ini pencapaiannya bagaimana Pak Didi?
Alhamdulillah dari sisi pengunjung dulu kita lihat, kita sudah mencapai hampir 700 ribu pengunjung.
Di 3 bulan pertama sekitar 9,5 juta pengunjung.
Nah, capaian kita banyak sebetulnya dari mulai tadi yang Mbak Diana sampaikan.
Kita melalui one on one meeting, business matching, terus juga gelaran budaya.
Kita ada beberapa yang sudah kita lakukan dan itu alhamdulillah membawa hasil.
Tapi yang paling inti lagi sebetulnya dari keikutsertaan kita di dalam World Expo ini.
Adalah scaling up nation branding kita.
Terus memantapkan diri bahwa Indonesia ada di negara yang sudah ya menuju mapan.
Apalagi kita keikutsertaan kita, keanggotaan kita di G20 semakin diperkuat dengan keikutsertaan kita di World Expo ini.
Tapi dalam kegiatan ini yang menjadi objektifnya pastinya bukan cuma soal investasi.

perdagangan investasi pariwisata
Tentu hal-hal yang lain yang menjadi bagian dari itu semua.
Misalnya teknologinya, ada UMKM-nya kita tidak lupakan juga.
Dan lain-lain hal yang terkait dengan pembangunan budaya Indonesia ya.
Saya bicara budaya itu bukan tidak hanya seni gitu ya.
Budaya itu perkembangan dari kemajuan sebuah bangsa, dalam hal ini Indonesia.
Jadi ini yang tergambar di dalam penampilan kita di World Expo Dubai ini.
Kalau tadi sempat disampaikan bahwa salah satu objektifnya adalah investasi.
Begitu. Nah, ini capaiannya sendiri bagaimana, Pak?
Nah, ini kebetulan event World Expo ini juga.
Diperkuat dengan kunjungan Bapak Presiden ke UAE.
Sehingga ini menambah penampilan kita, keikutsertaan kita di World Expo Dubai ini.
Sehingga ya dari sisi tujuan kita untuk menggalang terus perdagangan, investasi dan pariwisata semakin kuat.
Nah, contohnya kalau di bidang investasi barangkali kalau boleh saya lihat.
Beberapa datanya, Mbak, yang
Yang saya ini aja ya, kira-kira.
Ini ada kontribusi sekitar contoh keikutsertaan apa namanya.
Dari UAE sendiri ada niatan untuk ikut serta dalam misalnya investasi di industri gula misalnya.

Pembangunan pabrik gula yang terintegrasi ya Pak.
Itu beberapa miliar US dollar.
Terus juga ada join misalnya port Indonesia.
Antara Dubai Port dengan yang sudah ditandatangani MOU-nya dengan Indonesian Investment Authority.
Itu sekitar 7,5 miliar US dollar.
Jadi luar biasa.
Kita ke depan dari Dubai Expo ini keikutsertaan kita membawa dampak yang positif sekali.
Ini padahal situasinya sekarang sedang pandemi loh, Pak.
Ini memang adalah masa yang sulit begitu ya.
Untuk dunia termasuk dari sisi perdagangan dan juga investasi begitu.
Nah, sejauh ini strategi yang sudah dilakukan seperti apa supaya target-target itu bisa tercapai?
Ada semacam hikmah dibalik situasi COVID ini.
Apa itu hikmahnya?
Hikmahnya adalah kita dengan melalui komunikasi yang lebih intensif lagi melalui online communication.
Apakah itu melalui aplikasi tersendiri.
Ini banyak dilakukan akhirnya.
Sebetulnya juga tidak kalah pada saat kita sebelum pra COVID ya.
Contohnya.
Dalam periode yang sama kami melaksanakan gelaran Trade Expo Indonesia misalnya.
Itu back to back hampir waktunya dengan Dubai Expo.
Dan memang dikoneksi nih antara Trade Expo Indonesia dengan Dubai World Expo Pavilion Indonesia ya.
Kita dapat menghasilkan 6,06 miliar US dollar dari trade expo, padahal virtual.
Jadi semua dilaksanakan dalam pameran virtual.
Semua dilakukan melalui e-katalog.
Dan itu alhamdulillah membawa.
Lumayan lah dibanding kalau kita tidak melakukan itu sama sekali.
Dan bahkan itu bisa melampaui apa namanya kalau kita melakukan pameran dagang melalui offline misalnya.
Melalui pameran biasa, produknya ada tersebar dan.
Ya, kira-kira itulah strategi-strategi yang kita lakukan memanfaatkan teknologi yang ada.
Memanfaatkan teknologi yang ada dan hasilnya luar biasa ya Pak ya.
Nah ini Pak, kalau kita melihat kemarin saya sempat membaca bahwa Pavilion Indonesia ini interiornya juga dibikin semenarik mungkin begitu.
itu mungkin bisa dijelaskan seperti apa

mungkin bisa untuk menggambarkan kepada pemirsa kita yang tidak bisa ke sana gitu ya pak
Jadi di dalam Pavilion Indonesia itu kita punya konsep perjalanan waktu Indonesia dari mulai bahkan sebelum kemerdekaan ya.
Jadi kita bagi menjadi tiga zona di dalam pavilion.
Kita utamakan bagaimana perkembangan Indonesia berinteraksi dengan dunia.
Itu sudah terjadi dengan melalui perdagangan.
Contohnya dalam hal ini kita gambarkan di zona Yastarida adalah perdagangan rempah-rempah kita.
Yang luar biasa di mana bangsa Indonesia belum ada nama Indonesia barangkali pada saat tahun sebelum.
Tapi bangsa Indonesia kan sudah ada.
Itu sudah melakukan interaksi yang luar biasa dengan dunia internasional, dari Eropa, pedagang Indochina, dari Arab dan India.
Itu perjalanan yang cukup panjang itu kita gambarkanlah kira-kira di dalam zona Yesterday tadi.
Nah, di zona kedua di pertengahan.
Zona Today itu menggambarkan bagaimana Indonesia.
Yang kita tampilkan kemajuan teknologinya, kemajuan industrinya, terus alam seperti Indonesia itu seperti apa.
Nah, ini tergambangkan dengan cukup komprehensif lah mewakili miniatur Indonesia saat ini.
Dan di zona future-nya kita menampilkan Indonesia ke depan.
Indonesia kira kira di visi 2045 seperti apa?
Di sana misalnya kita salah satunya yang kita sampaikan di dalam zona future itu ada ibu kota negara misalnya.
Ke depan kita punya seperti ini.
Terus bagaimana ke depan kita gambarkan apa namanya secara pertumbuhan ekonomi sampai.
pertumbuhan ekonomi sampai dua ribu empat puluh lima seperti apa
Dan hal-hal lainnya yang terkait dengan futuristik Indonesia.
Artinya bisa memberikan pemahaman kepada dunia.
Bahwa Indonesia ini merupakan negara yang tepat untuk berinvestasi begitu.
Dan tidak itu ya, yang penting Indonesia memberikan opportunity bagi dunia luar Indonesia, artinya global, bahwa.
Bekerja sama dengan Indonesia.
Akan mempunyai keuntungan.
Iya, menguntungkan bagi semua.
Kita akan mengulas lebih jauh lagi tentang Pavilion Indonesia, Pak, di Expo 2020 Dubai.
Saat lagi dan pemirsa jangan ke mana-mana, tetaplah bersama kami di Indonesia Forward.
Kami akan segera kembali.
Terima kasih pemirsa, Anda masih bersama kami di Indonesia Forward dan kita masih mengulas tentang Expo 2020 Dubai.
Dan masih bersama dengan narasumber kita, Bapak Didi Sumedi, Dirjen Pengembangan Ekspor Nasional Kementerian Perdagangan Republik Indonesia.
Kita melanjutkan perbincangan kita ya Pak ya.
Tadi menarik sekali Bapak sudah menjelaskan seperti apa sih pavilion Indonesia di sana begitu.
Nah, kemudian ini kan tadi juga untuk kegiatannya ada kegiatan business matching, kemudian ada one on one meeting. Ini seperti apa, Pak, kegiatan ini dilangsungkan?
Nah, ini kegiatan-kegiatan tersebut kita langsungkan di sebuah lounge yang ada di Pavilion Indonesia.
Nah, itu secara bergantian kita.
Dari pemerintah daerah maupun pemerintah pusat ya, kementerian-kementerian dan lembaga lainnya.
Nah, mereka diberikan kesempatan waktu untuk menyampaikan informasi mengenai perkembangan sektor-sektor tertentu yang perlu disebarluaskan ke dunia.
Dan dalam kesempatan itu juga dimungkinkan untuk misalnya dilakukan business matching.
Atau one on one meeting dan hal hal lain yang terkait dengan investasi, perdagangan dan pariwisata.
Oke, tapi kira-kira topik yang paling diminati oleh para pengunjung apa nih Pak sejauh ini?
Tapi kalau dari sisi misalnya pariwisata barangkali sudah quote and quote terpuaskan melihat pavilion.
Kita banyak menginformasikan mengenai kekuatan turisme di Indonesia.
Mulai dari ten Bali dan beberapa hal yang terkait dengan kulinerinya dan wah luar biasa.
Nah, untuk perdagangan itu bahkan kita membawa beberapa UMKM.
Nah, dalam kesempatan itu kita berhasil membawa beberapa puluh produk yang kita coba tawarkan.
Dan ini hanya sebagai gambaran saja sebetulnya bahwa kita banyak UMKM UMKM yang sudah mempunyai standar internasional untuk bisa dikonsumsi oleh atau digunakan oleh masyarakat dunia.
Hal yang kecil sampai pada UKM tingkat misalnya pesantren.
Ada yang kami bawa pesantren dan itu alhamdulillah bisa.
Akhirnya menemukan buyers internasional.
Wow.
Dan juga pasti nilainya ini cukup cukup mencengangkan ya.
Untuk ukuran UKM tentu saja lumayan kalau boleh saya cek.
Itu ada sekitar 119 juta lah ya untuk penjualan UKM.
Wah, luar biasa.
Lumayan dalam satu kesempatan pertemuan seperti itu untuk ukuran UKM yang.
Bahkan mungkin itu kan kalau ini kebetulan pesantren ini sebuah kesempatan yang luar biasa bagi mereka yang biasanya tidak berbisnis tapi terus berbisnis, terus dapat order.
Dan ini tentunya ke depan akan dapat repeat ordernya, Mbak.
Nah, ini kan sebuah kesempatan yang bisa dilakukan ke depan terus.
Lantas Pak, di sini kan juga dilakukan pameran tentang good.
Bisa dijelaskan Good Design Indonesia itu apa dan kenapa penting untuk dipamerkan di sana, Pak?
Good Design Indonesia adalah sebuah event bagi di Indonesia sendiri.
Kegiatan untuk mencari talent-talent produk Indonesia yang dari sisi inovasinya maju.
Dari sisi fungsi dan manfaatnya adalah.
Level yang bagus gitu.
Artinya kalau dia sudah bisa diekspor akan diterima di masyarakat internasional dengan baik.
Nah, ini adalah program Kementerian Perdagangan untuk mencari tadi produk-produk unggulan.
Dari sisi inovasinya, dari sisi pemanfaatan teknologi.
Dan ada terobosan-terobosan biasanya.
Itu mulai dari peralatan dapur sampai pada untuk keperluan sehari-hari itu ada.
Lantas kalau respon pengunjung di sana Pak untuk Good Design Indonesia sendiri bagaimana?
Jadi responnya sangat antusias mereka karena memang tidak dijual.
Jadi kami hanya memamerkan inilah good design Indonesia yang sudah melalui.
Melalui penilaian cukup ketat dari kami punya tim seleksinya.
Sehingga Good Design ini bahkan beberapa produk berhasil memenangi award internasional.
Seperti di Jepang.
Ada dari total yang ada 400-an good design.
Memenangkan Jimak Award namanya.
Itu ya produk Good Design yang dibawa ke ranah event award internasional.
Nah, ini produk-produk tidak semua kita bisa bawa karena memang keterbatasan spasinya di pavilion.
Itu cukup mendapat respon antusias yang baik dari para pengunjung.
Baik Pak, kita akan lanjutkan perbincangan kita di segmen selanjutnya.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Indonesia Forward akan segera kembali.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Indonesia Forward.
Masih dengan narasumber kita, Dirjen Pengembangan Ekspor Nasional Kementerian Perdagangan Republik Indonesia,
Bapak Didi Sumedi. Kita melanjutkan perbincangan tentang Expo 2020 Dubai.
Menarik sekali tadi sudah diceritakan apa saja hasil pencapaiannya.
Tapi saya masih penasaran nih Pak.
Kira-kira kalau profil pengunjung di Pavilion Indonesia itu seperti apa, Pak?
Profil pengunjung ini sangat variatif ya.
Karena ini memang.
Gelaran yang sifatnya open for public ya.
Jadi tidak spesifikasi khusus.
Mulai kalau yang saya amati ada mulai dari anak sekolah.
Dan tentu bisnis.
Dan kita sepertinya tidak menyangka ya.
Kalau misalnya ada wisata.
Orang yang sedang melancong ke Expo Dubai itu.
Ternyata bisnis.
ternyata bisnismen misalnya
Nah, itu bisa saja.
Jadi kita antisipasi untuk hal hal seperti itu.
Karena kejadian itu kalau di Indonesia sendiri sangat sering terjadi.
Awalnya hanya melancong sebagai wisatawan.
Ternyata melakukan bisnis juga akhirnya.
Membeli atau bahkan akhirnya berinvestasi.
Jadi ini opportunity yang luar biasa bagi kita untuk bisa.
Memberikan informasi yang selengkap lengkapnya kepada dunia internasional.
Artinya bahwa kesepakatan dagang pastinya sudah banyak tercapai dong ya Pak ya?
Kita walaupun ini adalah bukan pameran produk.
Tapi tetap bisa kita laksanakan hal hal yang terkait bisa menghasilkan perdagangannya.
3 bulan pertama nih Pak.
Bagaimana Pak kesepakatan dagangnya sudah dibukukan begitu?
Misalnya kita dapatkan.
Tadi seperti contoh yang pesantren dan ada beberapa UKM lain yang sebetulnya.
Yang kita mereka berhasil untuk menemukan buyernya ya.
Dan ini potensi untuk repeat order ke depan saya kira sangat besar.
Dan beberapa, ini yang penting lagi ya.
Sebetulnya Indonesia dan UAE sendiri sedang dalam persiapan untuk mencapai kesepakatan dagang.
Ini penting nih.
Dengan hadirnya Indonesia di pavilion apa di Expo Dubai.
Dan juga alhamdulillah kehadiran Bapak Presiden di dalam event itu.
Akan memberikan penguatan bahwa kita sangat serius untuk menjalin kerjasama dagang dengan UAE.
Dan itu sudah diinisiasi pertama di bulan September yang lalu di Indonesia, di Bogor.
Dan itu sudah dilakukan beberapa pertemuan lanjutannya.
Dan insya Allah tahun ini mudah-mudahan kesepakatan dagang bisa diselesaikan.
Sehingga tahun 2023 kesepakatan dagang yang tertulis dalam.
Insya Allah kita akan melakukan Uni Emirat Arab Indonesia CEPA.
Jadi ini kesepakatan ekonomi komprehensif.
Agreement ya yang kita bisa manfaatkan ke depan untuk menjalin.
Satu, perdagangan dengan UAE sendiri.
Dan tentu dengan negara sekitar UAE.
Itu kalau kita bicara Gulf country saja sudah lumayan.
Uni Emirat Arab bisa kita jadikan sebagai hub untuk menembus pasar Timur Tengah lainnya. Iya.
Iya, apalagi waktu itu Presiden juga sempat menyampaikan bahwa Indonesia ini adalah land of diversity begitu ya Pak ya.
Sangat potensial untuk perdagangan.
Wisatanya gitu ya.
Dan juga produk-produk alamnya begitu.
Nah, ini kan kalau saya melihat perhiasannya juga pastinya menarik ya Pak ya untuk pasar-pasar Timur Tengah.
Sejauh ini apakah memang juga sudah ada kesepakatan dagang di sana, Pak?
Itu alhamdulillah kita pada saat di dalam event World Expo ini kita sekaligus juga melakukan misi dagang ke UAE.
Tapi saya kira UAE ini kalau menyerap.
Ini karena ternyata kita dapat kesepakatan dagang untuk kontrak jangka 1 tahun itu lumayan.
Wow, angka yang
Fantastik itu.
Jadi luar biasa.
Nah, ini saya yakin tidak diserap oleh Uni Emirat Arab sendiri, tapi pasti ini akan tersebar ke negara sekitar Uni Emirat Arab.
Jadi sepanjang pada 3 bulan pertama kami, kita juga sekaligus melakukan misi dagang di sana.
Dan alhamdulillah kita punya kontrak untuk jual beli perhiasan sebanyak 4 ton.
Atau 4.000 kilogram.
Dengan nilai 2,5 triliun. 2,5 triliun.
Pak, lantas kalau rempah-rempah Indonesia gimana, Pak?
Kan Indonesia juga sangat kaya rempah-rempah dari zaman dulu, Indonesia terkenal dengan itu.
Ini kira-kira upayanya apa nih Pak yang sudah dilakukan?
Nah, ini sudah diawali yang tadi saya sampaikan di zona pertama.
Kita mulai berinteraksi dengan dunia luar bangsa Indonesia dengan melalui perdagangan rempah-rempah.
Nah, pada kesempatan di World Expo ini adalah kita ingin mempromosikan program nasional kita.
Untuk mempromosikan rempah-rempah kita melalui Spice Up the World.
Nah, ada di sana selain di zona yesterday kita menyampaikan informasi mengenai perdagangan rempah.
Kita menyediakan corner khusus mengenai spices kita.
Mulai dari jenis rempah-rempah sampai pada produk makanan hasil olahan dari rempah-rempah tersebut.
Mulai dari rendang, soto, dan macam-macam.
Kita targetkan tahun 2024 sesuai dengan rencana pemerintah, kita ingin bisa menduniakan spice kita.
Nah, ini kesempatan kenapa di Dubai World Expo kita bawa, khususnya di Pavilion Indonesia.
Karena ini miniatur dunia sebetulnya.
Jadi kesempatan kita untuk tidak perlu cawe-cawe ke mana-mana untuk promosi.
Cukup di situ datang semua.
Dan hampir semua negara bisa melihat begitu.
Apa saja potensi Indonesia begitu.
Pak Didi Sumedi, terima kasih banyak atas waktunya ya Pak. Siap, terima kasih, Mbak.
terima kasih mbak
Gelaran Expo 2020 Dubai ini benar-benar bisa memperkenalkan Indonesia.
Semakin menguatkan posisi Indonesia di mata dunia begitu ya Pak ya.
Begitu harapan kita bersama pastinya.
Semoga semakin banyak UMKM yang akhirnya bisa diekspor ke mancanegara.

sehat selalu semangat sehat ya pak ya
terima kasih mbak
Terima kasih banyak Pak Didi Sumedi, Dirjen Pengembangan Ekspor Nasional Kementerian Perdagangan Republik Indonesia. Ya.
Dan demikian Indonesia Forward kali ini.
Saya Diana Dwika undur diri.
Terima kasih atas kebersamaan Anda.